Indar Parawansa berkunjung ke rumah balita yang tewas karena kekerasan seksual di Desa Girimulya, Kecamatan Cibungbulan, Kabupaten Bogor.
Ya, sebelum ke rumah korban, Menteri Sosial Kamis malam berziarah ke makam balita yang tewas akibat kekerasan seksual. Oo.
Jangan sedang-sedang, jangan sedang, santai, santai. Ada cerita ini kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dan setelah berziarah, Khofifah mengunjungi rumah keluarga korban di Kampung Pabuaran Tonggoh, Kecamatan Cibungbulang, Kabupaten Bogor.
Kementerian terkait merencanakan konseling untuk pemulihan trauma secara berkala, khususnya bagi kedua orang tua korban.
Hukuman ini bisa dalam bentuk kebiri kimiawi.
Bisa juga diberi penanda chip supaya terdeteksi gerak dari sang pelaku ini.
Ketika misalnya mereka datang ke sekolah-sekolah, maka receiver yang dipasang di sekolah itu akan memberikan sinyal.